Bila jalur utara terpantau ramai, bagaimana dengan situasi di jalur selatan?
Kini kita bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Raff Raff Kahfi, yang saat ini berada di Garut, Jawa Barat.
Kita lihat apakah Raff Raff sudah sedia di sana.
Ya, sudah kita terhubung dengan Raff Raff.
Raff Raff, bisa Anda ceritakan bagaimana kondisi di titik Anda berada saat ini?
Karena saya melihat arus lalu lintas kendaraan di belakang Anda cukup terpantau padat saat ini.
Betul sekali Hera, tepatnya di Pasar Limbangan ini dan di pertigaan Pasar Limbangan ini memang situasinya saat ini terpantau padat namun tidak sampai menimbulkan kemacetan.
Dikarenakan pada hari ini jumlah kendaraan saat ini sudah mulai agak sedikit berkurang dibandingkan dengan hari kemarin.
Di mana diperkirakan bahwa para pemudik yang pernah melakukan perjalanan.
Mudik ini sudah dinyatakan atau sudah diperkirakan sudah tiba di kampung halaman mereka masing-masing.
Sehingga ini untuk mendekati Hari Raya Idul Fitri, beberapa kendaraan memang masih berlalu lalang, namun jumlahnya tidak seramai pada saat di awal perjalanan mudik yang dimulai pada hari Jumat tanggal 1 Juli 2016 yang lalu.
Dan di Pasar Limbangan sendiri dari arah
Pertigaan Nagrek menuju Tasikmalaya lebih padat, lebih terpantau padat daripada dari arah sebaliknya.
Hal ini dikarenakan sistem buka tutup yang sudah diberlakukan dari pertigaan Nagrek itu yang diberlakukan setiap 15 menit sekali.
Ini membawa dampak, oleh karena itu dari pertigaan Nagreg menuju ke Tasikmalaya dan juga menuju ke Pasar Limbangan ini juga terpantau padat.
Tidak hanya kendaraan roda empat.
Tidak hanya kendaraan roda 4, namun juga kendaraan roda 2.
Para pemudik yang menggunakan roda 2 saat ini juga masih memadati jalur seperti ini, namun tidak sepadat yang di hari-hari yang kemarin.
Namun fenomena yang dapat kami temui di lapangan adalah bahwa pemudik yang menggunakan sepeda motor ini, Hera, masih saja menggunakan sepeda motornya dengan muatan yang sedikit berlebihan.
Padahal kita mengetahui sendiri bahwa sepeda motor sendiri bukan merupakan alat angkut.
Barang yang berlebihan.
Namun apabila para pemudik memang hanya memiliki kendaraan roda dua.
Ini yang untuk dilakukan untuk mudik ada baiknya tidak melebihi muatan lebih daripada 900 meter di atas tempat duduknya.
Dan tidak menempatkan barang di depan setang kemudi, maksud kami ini agar kendali motor mereka dapat berjalan leluasa dan tidak membahayakan mereka.
Ya, saya setuju tadi Raff Raff, karena berbahaya untuk sepeda motor membawa muatan berlebih.
Tapi kalau dia punya satu kendaraan ya mau bilang apa, yang penting kan mudik kan.
Tapi terlepas dari itu, saya ingin bertanya, dari uraian Anda, apakah bisa diartikan bahwa puncak arus mudik di titik ini sudah dilewati?
Atau justru nanti malam mungkin akan menjadi puncak lagi dari informasi di lapangan?
Informasi yang kami terima bahwa mereka pun saat ini juga masih menanti.
Menantikan keputusan pemerintah apakah nantinya Lebaran akan jatuh pada tanggal 5 ataupun juga tanggal 6.
Namun dari pantauan di lapangan ini terlihat bahwa jumlah kendaraan masih berlalu lalang di perlintasan ini.
Ini menandakan bahwa mereka masih memiliki kesempatan untuk dapat merayakan Lebaran baik pada tanggal 5 maupun juga tanggal 6.
Di antara kendaraan-kendaraan ini masih terlihat kendaraan-kendaraan pribadi yang membawa muatan kendaraan.
Ataupun juga muatan kendaraan yang dapat dipastikan bahwa mereka ini merupakan keluarga yang sedang melakukan perjalanan mudik.
Sehingga pada hari ini belum bisa dipastikan apakah hari ini mereka akan merayakan hari Lebaran untuk pada tanggal 5 maupun juga pada tanggal 6 nanti.
Dan terlihat bahwa kendaraan-kendaraan yang berlalu lalang ini saat ini juga masih memiliki kesempatan untuk bisa tiba di kampung halaman mereka.
Baik dari arah menuju ke Tasikmalaya maupun dari arah sebaliknya.
Raff Raff Kahfi, produser lapangan CNN Indonesia.
Terima kasih telah melaporkan langsung dari Jawa Barat.